Orang, yaitu pengangguran, angka pengangguran terbuka.
Jumlahnya 7,33% atau sekitar 102.010 orang.
Yaitu pengangguran, angka pengangguran terbuka.
Artinya mereka itu betul-betul tidak memiliki pekerjaan.
Kita lakukan adalah pertama memberi kerja sementara sistem padat karya.
Jadi meskipun tidak signifikan, tapi kita mencoba intervensi untuk desa-desa yang memang sangat memerlukan.
Kemudian pelatihan dan penempatan untuk penyandang disabilitas.
Disabilitas juga, ya, karena termasuk di antara pengangguran itu ada yang keterbatasan secara fisik gitu kan.
Kemudian kita juga mengadakan job fair.
Job fair, job fair bekerja sama dengan bursa kerja khusus terutama di SMA.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.